Bisa ketemu Om sekarang.
Bikin repot aja. Kayaknya bakalan susah nih ngusir si Lady dari sini.
Ngapain juga aku mesti bingung. Ini malah bagus. Ini kesempatan buat aku. Bisa.
Kok bisa jatuh? Bu, bayinya udah nggak nafas, Bu.
Napas. Suster jangan main-main ya. Bu, ini gimana, Bu? Aduh, Bu.
Udah kamu minggir. Awas. Udah deh bayinya. Kamu jangan bikin saya tambah stres, diam.
Awas saja kalau anak ini mati. Dia masih aku butuhin buat balas dendam.
Ayo, Bu. Ayo cepetan, bawa ke dokter.
Gini nih kalau buru-buru kabur. Jadi lupa kan bawa HP.
Padahal aku kan pengen banget nelfon Om Lemos. Pengen minta tolong sama dia.
Dia. Untung aja.
Waktu itu aku sempat cari tahu di mana tempat tinggalnya Om Lemos.
Kenapa gak diangkat sama Mona?
Gue takut terjadi apa-apa sama dia.
Clara, itu terakhir aku lihat kamu bermasalah sama Mona ya.
Harus berapa kali aku bilang, jangan ganggu Mona.
Raja, tapi tadi tuh aku beneran mau ditabrak Raja sama Mona.
Itu nggak mungkin.
Kapan sih kamu sekali aja percaya sama aku?
Kenapa kamu malah lebih percaya sama Mona?
Kamu udah tahu jawabannya. Kenapa aku nggak percaya sama kamu?
Karena kamu sering bohongin aku.
Semua ini gara-gara Tante Andis kan?
Aku harus lakukan sesuatu.
Saya lagi beberes mau pergi dari sini, tapi tiba-tiba dada saya sakit sekali.
Om tinggal di sini aja.
Kita ke rumah sakit aja.
Yuk. Sekarang apa yang harus aku lakukan ya sama Lady? Bahkan sampai hari ini pun aku
Nggak tahu dia tinggal di mana sama siapa. Kalau sampai dia muncul gimana? Berantakan semua rencanaku.
Lady? Hai sayang. Kamu kok tahu rumahku di sini dari siapa?
Kok kayaknya kamu gak seneng ketemu sama aku? Iya.
Mukanya aku nggak senang, cuman ya surprise aja ngeliat kamu di sini sekarang.
Juga kekuatan cinta. Aku seneng deh.
Bisa ketemu Om sekarang.
Bikin repot aja. Kayaknya bakalan susah nih ngusir si Lady dari sini.
Ngapain juga aku mesti bingung. Ini malah bagus. Ini kesempatan buat aku. Bisa menghabisi si Lady.
Tolong lindungi anak aku. Arshila, Mama ingin sekali ketemu sama kamu, Nak.
Aduh.

Untung aja ketemu.
Ngapain Dewa ada di sini?
Awas aja tuh cewek.
Sampai ketemu lagi sama gue.
Kasih pelajaran tuh cewek.
Kok kamu ada di sini?
Tapi sekarang udah ketemu kok.
Tadi ada cewek rese yang sengaja buang kunci motor aku ke sini.
Dan kamu tahu?
Anehnya lagi, aku ketemu sama dia itu di rumah Tante Andis yang lainnya.
Oh ya, kamu kenal sama dia?
Ini apa sih, aku jadi bingung banget.
Eh, tadi kan yang nanya duluan aku.
Tolong diam dulu ya, Lady.
Ini adalah Mona Lediana Halim.
Anak dari almarhum suami saya, Mas Halim.
Jangan-jangan dia itu.
Oh, jadi Lady namanya?
Gak sinkron banget sama sifatnya.
Sifatnya itu kayak preman.
Jadi kamu ketemu Lady di.
Di rumah mamaku yang lain.
Jadi gini, Mona.
Aku nggak sengaja ketemu sama lady itu di rumah Tante Andis yang lainnya.
Tapi bukan cuma Lady doang di situ.
Kayaknya ada bayi.
Ya Allah, itu pasti Arshila.
Kamu harus antar aku ke sana.
Om.
Aku ke sini.
Ya, aku sih gak marah sama kamu.
Cuma lain kali kalau kamu datang kemari.
Ya kan bisa hubungin aku dulu.
bagaimana kalau dengannya lelah suatu
Iya, bukan malu sama kamunya, sayang.
Ya mana mungkinlah aku malu.
Kalau punya pacar secantik kamu.
Ya, ini semua ada hubungannya pekerjaanku.
Di dalam bisnisku itu banyak sekali musuh.
Nah, aku nggak mau kalau mereka mencelakakan kamu.
Karena kalau sampai mereka tahu,
Kalau kamu orang yang aku cinta.
Ya iyalah, masa kamu gak percaya?
Intinya aku nggak mau kalau kamu dalam bahaya.
Aku tuh bisa gila kalau sampai kamu kenapa-napa.
Makanya aku pingin hubungan kita dirahasiain.
Oleh siapa pun itu.
Ini juga demi kepentingan kamu.
Om.
Kita keluar yuk.
Tadi kan Om bilang harus rahasia.
Hubungan kita.
Ya supaya musuh-musuh Om gak ada yang tahu.